Apakah Anda memiliki asuransi? Jika Anda memiliki asuransi, mungkin salah satu tujuan Anda adalah
Agar merasa lebih aman dan terjamin jika sesuatu yang tidak diinginkan terjadi. Di Indonesia ada 5
Juta lebih pemegang polis asuransi. Dari jumlah ini, tidak sedikit yang ternyata tidak memperoleh
Manfaat dari asuransi yang mereka miliki. Rudianto adalah satu dari 300 lebih pemegang
Polis asuransi Jiwasraya yang tidak memperoleh hak bayar dari salah satu perusahaan asuransi.
Milik negara tersebut. Rudianto mendapatkan tawaran asuransi Jiwasraya karena menjadi nasabah salah
Satu bank di Indonesia.
Sebagai nasabah Bank Insurance, Rudianto mengklaim dirinya seharusnya sudah menerima haknya yang
Berjumlah miliaran rupiah pada Oktober 2018. Namun karena janji yang diberikan oleh Jiwasraya tidak
Ditepati, rencana keuangan yang telah disusun Rudianto untuk keluarganya menjadi berantakan.
Karena kita memprediksi pada satu tempo, kan dana ini kan kita bisa investasikan ke tempat.
Lain. Namun sampai hari ini apa yang kita harapkan tidak sesuai dengan janji yang
Disampaikan oleh Jiwasraya melalui marketing penjualannya pada saat itu, jadi otomatis ini.
Berdampak kepada opportunity-opportunity lain atau kesempatan lain untuk kita menginvestasikan dana yang kita
Sudah terlanjur investasikan di apa namanya Jiwasraya, namun belum kembali sudah ketentuan pada.
Saat jatuh tempo. Selama setahun ini, Rudianto bersama nasabah yang senasib sudah berusaha
Menagih kepada Jiwasraya, namun belum juga menemukan titik terang.
Pemerintah sebagai pemegang saham utama Jiwasraya lewat Kementerian BUMN menyatakan sedang berusaha.
Menyelesaikan kasus perusahaan asuransi milik negara ini dengan pemegang polis. Ya, ini kan kita.
Lagi cari investor, kemudian ada yang anak perusahaan yang mau kita jual itu yang.
Nggak terkait sama utang induknya. Itu yang kita.
bertahap diselesaikan lah itu perencana keuangan muhammad karisma mengatakan diperlukan keuangan yang terbaik untuk menjaga keuangan di jawa tenggara dan jawa tenggara

Perencana keuangan Muhammad Karisma mengatakan diperlukan kecermatan untuk memahami isi polis asuransi, terutama ke mana dana yang kita setor akan dialokasikan perusahaan asuransi.
Namun jika yang terjadi seperti yang menimpa nasabah Jiwasraya, Kharisma menyarankan agar nasabah jangan panik. Sebaiknya nasabah dan pihak perusahaan asuransi saling kooperatif.
Komunikasi antar kedua belah pihak sebaiknya ditingkatkan.
Kalau kita masuk ke asuransi berarti kita harus konfirmasi dulu.
Sebenarnya apa sih yang sebenarnya terjadi? Apakah klaim kita itu memang tidak terbayar alias default atau memang ditunda pembayarannya?
Nah, itulah saya selalu menekankan juga pentingnya dari kedua belah pihak ya. Dari pihak asuransinya juga dia menekankan atau menjelaskannya itu.
Marketing communication itu emang harus benar-benar bagus supaya nasabah pun bisa lebih tenang.
Sebagai konsumen, perlindungan nasabah asuransi telah berada di bawah payung aturan Otoritas Jasa Keuangan.
Lewat Peraturan Nomor 1 Tahun 2013 tentang Perlindungan Konsumen Sektor Jasa Keuangan.
Ketua Harian Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia atau YLKI Tulus Abadi menegaskan.
Pemegang polis yang tidak dibayarkan haknya berhak menagih hak seperti yang telah mereka sepakati dengan perusahaan polis asuransi.
Payung hukum pun sudah kuat mengatur hak-hak konsumen jasa keuangan.
Asuransi sudah sangat benar ya, karena dia mungkin.
Jatuh tempo ya, jatuh tempo yang dia klaim dari premi itu di polisnya dia harus membayar.
Jadi sudah sangat benar. Oleh karena itu saya kira konsumen juga bisa melakukan tuntutan secara kolektif.
Bukan hanya secara individual. YLKI siap memfasilitasi tuntutan kepada nasabah asuransi ini untuk meminta.
Haknya kembali kepada perusahaan asuransi yang bersangkutan karena ini potensi pelanggaran kepada
Hak-hak nasabah asuransi sangat besar. Kasus gagal bayar oleh perusahaan asuransi di Indonesia tidak
Hanya terjadi pada Jiwasraya, namun juga pernah terjadi di perusahaan asuransi lainnya. Para
Pemegang polis tentu berharap agar mereka segera memperoleh hak-haknya. Tim Liputan CNN Indonesia.